Baik, nah kalau kita ngomongin soal kebaya juga, kira-kira kapan ya?
Daniar ini terakhir pakai kebaya ini kapan?
Baru-baru ini sih, tapi pasti saya pakai kalau ke pesta pernikahan teman.
Oke, sebagai busana resmi lah.
Iya, busana resmi ya.
Karena ke mana lagi saya mau pakai kalau nggak ke acara formal kan?
Tapi ternyata ada perempuan-perempuan Indonesia yang hingga saat ini ke mana-mana memakai kebaya.
Bukan cuma ke pesta pernikahan.
Luar biasa loh.
Saya juga pernah ketemu nih salah satu anggotanya ini wartawan juga.
Dia setiap kali meliput dia selalu pakai kebaya.
Wow, dengan roknya lengkap kan?
Lengkap dengan kain-kainnya.
Iya, dan komunitas perempuan berkebaya adalah sebuah wadah bagi perempuan Indonesia.
Yang terpanggil untuk melestarikan budaya Indonesia lewat busana.
Adanya anggapan jika berkebaya itu merepotkan.
Membuat kebaya kini sering kali hanya digunakan pada acara-acara khusus.
Seperti wisuda atau pernikahan.
Namun hal tersebut tidak berlaku bagi Tati Apriliana.
Menjadikan kebaya sebagai busana sehari-hari.
Hampir 2 tahun.
Jadi hampir 2 tahun ini.
Saya selalu menggunakan kebaya dan kain dalam cara berpakaian.
Tapi memang kalau teman atau orang di luar keluarga sering tanya.
Itu di awal-awal.
Atau kalau di kendaraan.

Ya biasanya orang menengok dua kali atau memandang lebih lama.
Selama 2 tahun berkebaya,
Tak sekalipun Tati merasa terganggu dalam beraktivitas.
Ia merasa semakin nyaman dengan pakaian tradisional Indonesia ini.
Nah, itu juga yang mungkin jadi sebuah persepsi yang keliru ya.
Jadi belakangan kan kita memang memaknai kebaya itu sebagai busana formal.
Menggunakan kebaya hanya.
Untuk acara-acara yang sifatnya resmi dan seremonial.
Tapi kalau kita lihat ke sejarah,
Nenek-nenek kita tuh pakai kebaya juga simpel-simpel.
Dengan bahan katun gitu ya.
Yang nyaman dipakai sehari-hari.
Cocok dengan udara kita yang iklim tropis kita.
Jadi itu yang jadi pilihan saya.
Menumbuhkan kembali kebiasaan berkebaya dalam kehidupan sehari-hari adalah bentuk upaya sederhana Tati.
untuk membuatnya lebih mudah
Untuk melestarikan warisan budaya bangsa.
Tati mengaku jika ia terinspirasi dari rekannya yang tergabung dalam Komunitas Perempuan Berkebaya atau KPB.
Komunitas Perempuan Berkebaya adalah sebuah wadah bagi perempuan Indonesia yang terpanggil untuk melestarikan budaya Indonesia lewat busana.
Kita ingin kebaya ini juga lebih dikenal lagi oleh dunia sebagai hal kimono dari Jepang, sari dari India gitu ya, hanbok dari Korea.
Kenapa kita juga tidak mengenalkan ke dunia bahwa ini loh Indonesia itu punya kebaya busana khas Indonesia.
Dan kita ingin ini menjadi busana nasional.
Nanti kalau bisa pemerintah juga menetapkan hari berkebaya nasional seperti hari batik nasional.
Setelah sukses dengan gerakan 1000 wanita berkebaya di Jakarta pada Maret lalu,
KPB akan kembali beraksi dengan 12.000 perempuan berkebaya di Pekalongan, Jawa Tengah pada 22 April.

Saya pun mendukung. Sebetulnya kesan ribet tanda kutip itu kan sebetulnya stigma ya.
Karena memang kita sebagai perempuan Indonesia yang kemudian sudah dijajah lagi dengan busana-busana modern.
Akhirnya mengubah itu semua yang awalnya menggunakan kebaya lengkap.
Sekarang hanya digunakan formal, kehidupan sehari-hari ya busana-busana formal atau busana-busana biasa saja, casual gitu.
Ya, tinggal bagaimana memodifikasi modelnya saja.
Misalnya kain juga kalau biasa kain panas bisa dicari kain-kain katun yang cenderung adem, menyerap keringat dan sebagainya.
Tidak usah diawali dulu dari kain batik yang lebar, bisa juga sudah langsung jadi kan, bentuknya pun bisa disesuaikan dengan gerakan kita sehari-hari ya.